Lewat jalan ini tuh jadinya macet.
kau gitu biar aku aja yang nyetir
Juga Mas tahu kalau jalanan ini tuh selalu macet, sudah terkenal.
Pergi ke sekolah dengan mengendarai sepeda motor.
Yang kecepatan rata-ratanya adalah 30 km per jam.
Apabila ia membutuhkan waktu selama 120 menit.
Berapakah jarak dari rumah ke sekolah?
Kok dia tahu nama kamu Bibi?
Jangan bercanda, cepetan jawab.
Jarak tempuh 30 km.
Berarti sekitar 2 jam.
Berarti 30 ditambah 30 jadi 60 km.
Dan jawabannya adalah 60 km.
Oke, tepuk tangan untuk Boy dan juga Reva.
Gua nggak ngerti, tetap aja hebat. Yeay.
Buruan, Mbak, buruan.
Ya, Kinar, acaranya udah mulai tahu.
Tapi kayaknya belum selesai deh.
Hah, itu temen-temennya si Reboy.
Kita gabung aja yuk.
Aduh, acara udah lama ya mulainya.
Enggak kok, Tante.
Enggak, baru aja mulai.
Ah, baru mulai.
Ya, ke pertanyaan berikutnya yaitu bahasa Inggris.
Oke, dengarkan baik-baik.
Takahama became very ill on summer day.
Oke, Dewan Juri, bagaimana jawabannya?

Lagi ya.
Tuh kan Mas, aku bilang juga apa Mas?
Kalau lewat jalan ini tuh jadinya macet kan, Mas?
Aduh, Mas ngapain juga punya inisiatif melewat jalan macet kayak gini? Ah.
Sayang, mana Mas tahu kalau lewat sini macet.
Ya biasanya juga Mas tahu kalau jalanan ini tuh selalu macet.
Sudah terkenal jalanan ini jalanan macet.
Tau gitu biar aku aja yang nyetir.
Ya kan, Mas?
Sekarang memasuki tahap kedua.
Yaitu di mana mengetes kemampuan kalian di kehidupan sehari-hari.
Terutama untuk yang wanita.
Reva itu bisa masak apa enggak ya?
Ada yang tahu nggak?
Kita sih belum lihat, Tante.
Jadi kita nggak tahu Reva bisa masak atau enggak.
Tapi doa aja Tante, semoga dia bisa ya.
ya yuk kita berdoa bareng bareng
Di depan kalian ada wadah berisi bahan-bahan memasak.
Silakan kalian gunakan semampu kalian.
Bahan-bahan itu dimasak apa saja?
Silakan kalian berkreasi, waktunya setengah jam dari sekarang.
Kita buka bareng-bareng ya.
Tanda.
tapi reba bisa masak gak sih
masak apa ya itu
masak apa ya itu
masak apa ya itu
Sih?
masak apa ya itu
Itu.
masak apa ya itu
masak apa ya itu
masak apa ya itu
masak apa ya itu
Sekarang kita akan memulai tes tahapan ketiga.
Yaitu kegiatan sehari-hari.
Mengganti ban mobil yang kempes.
Eits, jangan salah.
Sebagai cowok yang baik dan bertanggung jawab.
Kita harus bisa mengganti ban mobil yang kempes.
Bagaimana Bapak Juri? Kita mulai?
Kita akan memulai tes tahapan ketiga dengan peserta Boy, Arman, dan Saiful.
Oke, baiklah, kita akan menghitung mundur.
Lomba dimulai 3,
1.
baik baik baik
baik baik baik

Untung aja aku suka bantuin Bi Surti.
Pasti semuanya penasaran ya?
Kita kasih tepuk tangan dulu buat peserta.
Sekarang saatnya penentuan siapa yang masakannya paling enak dan paling indah secara estetika penampilannya.
Nilai tertinggi diperoleh oleh.
Revalina Putri dengan perolehan total nilai.
Wah, sepertinya ada salah satu peserta nih yang terlihat lebih cepat mengerjakannya.
Sudah biasa sepertinya ya.
Pemirsa.
Wah, bagaimana Bapak juri hasilnya?
Baik, kami sudah menilai semua dan hasilnya.
Dan pemenangnya adalah.